Menyebut penderita terinfeksi tuberkulosis setiap tahunnya terus meningkat dan menyebabkan jutaan orang meninggal dunia.
Ya, berapa sesungguhnya penderita tuberkulosis di Indonesia?
Tuberkulosis atau TB atau di masyarakat kita lebih kenal dengan sebutan TBC adalah penyakit yang diakibatkan bakteri Mycobacterium tuberculosis.
Dan bakteri ini menyerang berbagai organ vital seperti paru-paru, otak, ginjal, dan tulang belakang.
Ya, komplikasi dari penyakit ini dapat mengakibatkan kematian.
Jika tidak ditangani dengan tepat, TB sekaligus menjadi penyakit menular kedua terbesar di dunia setelah HIV.
Data dari WHO tahun 2014 menyebutkan HIV dan TB berada pada tingkat yang sama dalam penyebab utama kematian dengan 1,5 juta jiwa meninggal akibat tuberkulosis.
Data dari laman Kementerian Kesehatan menunjukkan penurunan dan kenaikan penderita tuberkulosis di Indonesia selama 3 tahun terakhir.

Tahun dengan jumlah tertinggi mencapai 244 ribu jiwa.
Dan WHO memperkirakan setiap tahun penderita terinfeksi tuberkulosis sebanyak 8,6 juta jiwa dan menyebabkan korban meninggal sebanyak 1,3 juta jiwa di seluruh dunia.
Penyebab terinfeksinya dikarenakan lingkungan tempat tinggal yang tidak sehat.
Buruknya ventilasi dan kurangnya gizi individu.